Menurut pihak Kementerian Luar Negeri,
Jumlah warga negara Indonesia yang menjadi korban luka gempa Turki sebanyak 10 orang.
Sementara 5 orang WNI masih berstatus hilang kontak.
KBRI Ankara terus berupaya mencari WNI yang hilang melalui otoritas tempat.
Simpul Masyarakat Indonesia, dan Satgas Perlindungan WNI setempat untuk proses evakuasi.
Hal ini disampaikan Duta Besar Republik Indonesia untuk Turkiye,
Lalu Muhammad Iqbal secara virtual dalam konferensi pers di Kementerian Luar Negeri Selasa siang.
Luka-luka dari gempa ini adalah 3 orang.
Per hari ini, per tadi malam, sudah menjadi 10 orang.
Jadi empatnya sudah bisa kita rawat di rumah sakit.
Sementara 6-nya yang sekarang akan kita evakuasi.
Jadi total ada 10 orang.
Di luar itu ada satu ibu dengan dua anak yang sampai saat ini mereka tinggal di Antakya.
Sampai saat ini belum berhasil kami hubungin.
Kami sudah mencoba melalui simpul-simpul masyarakat dan akan terus kami coba.
Dan kami sudah koordinasi juga dengan otoritas tempat mengenai ibu dan dua anak ini.
Yang sampai saat ini belum berhasil kami hubungi.
Sementara itu, korban tewas akibat gempa magnitudo 7,8 yang mengguncang Turkiye terus bertambah.
Dilansir dari The Guardian 7 Februari,
Gempa telah menewaskan lebih dari 5.800 orang di Turki dan ribuan lainnya luka-luka.
Korban diperkirakan akan terus meningkat.
Sejumlah warga dibantu tim penyelamat masih berupaya mencari korban.
Yang masih belum ditemukan di antara puing bangunan.
Getaran terparah yang melanda Turkiye abad ini terjadi sebelum matahari terbit dalam cuaca buruk yang dingin.
Menurut Pusat Seismologi Eropa Mediterania,
Getaran gempa juga dirasakan di 45 negara lain.